Mulai 5 Oktober kemarin sudah dibuka untuk kereta bandara rute Stasiun Manggarai menuju ke Bandara Soekarno-Hatta.
Iya, memang sebenarnya ini adalah pengalihan ya dari stasiun Bekasi yang sudah lama ada.
Tapi sejak bulan September lalu ditutup karena mungkin agak sepi.
Akhirnya dipindah ke Manggarai, di mana berharap dari Depok, dari Bogor, orang tuh pada ke bandara naik kereta bandara itu.
Oke, langsung deh kita lihat kayak apa sih ya rute seperti ini. Langsung ada liputan dari rekan kami Anita Mai.
Keputusan menghadirkan kereta bandara di Stasiun Manggarai karena stasiun ini diproyeksikan menjadi stasiun sentral.
Di mana nantinya terintegrasi dengan berbagai moda transportasi lain seperti kereta jarak jauh dan KRL.
Pengoperasian hari pertama kereta bandara di Stasiun Manggarai dihadiri Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Menteri Perhubungan sudah hadir di sini.
Dan kita akan menemani beliau dan juga tim kerjanya untuk mencoba rute pertama dari Manggarai menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Oke, sekarang saya sudah bersama dengan Menteri Perhubungan.
Halo Pak, Pak Budi Karya.
Pak, kalau untuk persiapannya dari rute baru ini gimana, Pak?
Kira-kira udah siap belum nih kita?
Dan ini pasti banyak yang ikut.
Karena saudara kita dari Depok.
Itu bisa ganti kereta di sini.
Dan pasti banyak.
Hari ini aja jam segini udah 300 itu.
Oke, satu pertanyaan lagi buat Pak Menteri.
Kalau masalah penaikan okupansi tentu saja itu semua sudah kita harapkan ya pastinya Pak ya.
iya pak ya
Kalau menurut Bapak sendiri, kalau dilihat dari antusiasme masyarakat hari ini,
Seperti apa sih bakalan masa depan dari jalur kereta dari Manggarai ke bandara ini?
Saya pikir ya, ini akan menjadi favorit.
Kereta api dari Bekasi yang ada sekarang ke Manggarai.
Dari Depok dengan beberapa stasiun ke Bekasi itu.
Bang
Manggarai ini sudah.
Common.
Ya, orang udah enjoy.
Oke, berarti kita optimis ya Pak, menaikkan fasilitas dan juga roda perekonomian.
Walau ada yang masih bingung akses masuk ke kereta bandara,
Penumpang mengaku senang dengan dibukanya akses kereta bandara dari Stasiun Manggarai menuju Bandara Soekarno-Hatta dan sebaliknya.
Mungkin harus dikasih tahu petunjuk ya, masuk pintunya di mana.
Karena kan saya nanya juga hanya dikasih tahu tap aja.
Nggak benar-benar nggak ada petunjuk lain.
Cukup sangat membantu.
Sangat sekali.
Untuk ini tadi masuknya belum sepenuhnya fasilitas bisa dipakai.
Soalnya kita masih masuk di pintu yang buat masuk Kairo gitu.
Agak susah aja gitu. Terus harus ngetap lagi pakai e-money gitu.
Di hari pertama pengoperasian kereta bandara di Stasiun Manggarai,
Railing sebagai operator dan anak usaha PT KAI menawarkan promo gratis bagi 100 orang penumpang kereta bandara.
Tim Liputan CNN Indonesia.